Saudara, warga menangkap seorang pria yang dicurigai bertransaksi narkotika di Jalan Pertanian, Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur pada hari Minggu malam.
Satu sepeda motor dan satu paket narkotika jenis tembakau sintetis disita sebagai barang bukti.
Peristiwa ini bermula ketika DR bersama seorang temannya mendatangi kawasan Jalan Pertanian Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Mereka hendak mengambil sebuah paket narkotika jenis tembakau sintetis yang berada di sebuah pot bunga.
Tetapi gerak-gerik keduanya membuat warga curiga hingga warga bertindak.
DR kemudian ditangkap warga, sementara rekannya berhasil melarikan diri.
Warga lalu menyerahkan tersangka ke polisi.
Mereka itu pelaku lewat, saya di pos sama anak-anak, curiga.
Lalu saya tangkaplah itu mereka berdua.
Itulah sebungkus plastik warna kuning, entah apa isinya.